Jangan pernah coba-coba untuk angkat HP gue. Enggak, Bang, Ella cuma mau bantu ngangkat telepon Abang.
Halo? Waduh, nggak bisa. Ini juga gue baru datang. Besok aja ya.
Bang Jaya, Ella punya kabar gembira, Bang. Kabar apa?
Demen banget gue dengar kabarnya lah. Yang bener lu.
Perut Ella kan makin lama makin gede aja nih, Bang.
Makin deket aja nih rasanya.
Ella mau bersalinnya di rumah emak aja deh, Bang.
Gua anterin ya pokoknya.
Bener, Bang? Iya, udah buruan.
Assalamualaikum, Mak.
Jaya, nih lihat duit modal yang dari lo udah nyak buatin jadi warung. Makasih ya. Iya, Mak. Waduh, hebat bener dah warungnya. Mudah-mudahan panglaris ya, Mak ya. Gimana kabar keluarga lo semua? Alhamdulillah, Mak. Semuanya baik. Oh iya, Nyak juga kirim salam buat Mak. Sama-sama, salam lagi ya.
Nggak usah deh, Mak. Saya lagi ada urusan penting nih.
Biasa, Mak. Bisnis.
Eh, ini tasnya.
Yasin, tolong bawain tas empok lu ya. Oh ya, Mak.
La, kenapa sih lu dari tadi diam aja?
Hah? Enggak, Mak.
Ella cuma ngerasain perut nggak enak banget nih.
Namanya juga orang bunting.
Kalau orang bunting tuh emang suka ngerasa begitu.
Ya udah ya, Mak.
Ella mau numpang tidur di sini, Mak.
Sono lo istirahat dulu ya.
Yaudah ya, Mak.
Pertebalkanlah iman dan kesabaran Ella, ya Allah.
Jadikanlah anak Ella menjadi orang yang berguna ya Allah.
Untuk orang tuanya.
Dan semua orang yang ada di rumah ini ya Allah.
Jangan pernah coba-coba untuk angkat HP gue.
Enggak, Bang. Ella cuma mau bantu.
Ini juga gue baru datang.
Mau ke mana lagi sih, Bang?
Ada kerjaan mendadak.
Perlu, gue bakal bilang.
Berantakan deh.
Diangkat juga.
Masya Allah. Bang, ke mana sih Bang? Gak diangkat-angkat.
Astagfirullahaladzim. Udah jam 6 Bang Jaya belum pulang juga.
Terlalu banget dah tuh orang.
Aduh lah, gua lagi ada bisnis, urusan penting. Tadi malam gua kemalaman, jadi gua tidur aja tempatnya.
Gue. Emang begitu mulu alasannya sama Ella. Kagak ada yang lain. Bang, kayaknya Ella nyium yang itu lagi.
Dah, Bang. Abang habis minum lagi ya? Nah, wajar kan? Lu kan tahu gua seperti
Apa? Kalau gua udah ngumpul sama teman-teman gua, kacau dah. Teman gua mah doyan minum. Ya kalau gua ngikut.
Aja sih. Temen mulu yang diikutin, istri nggak pernah diikutin. Bang, dengerin nih Bang. Ella dari kemarin Bang, pengen.
Banget makan ketupat sayur. Ella nungguin abang dari malam. Beliin apa, Bang? Nggak ada duit, gue nggak ada duit.
Dah. Alasannya begitu mulu. Gua nggak ada duit, lu minta aja sama lu. Ya ampun, Bang. Abang nyuruh Ella minta duit.
Lalu pakai malu-malu segala lo.
Eh, lu tau nggak?
Itu warung yang dibangun sama mak lo.
Lagian wajar kan?
Kalau anak minta makan sama maknya, wajar.
Ya Allah, nyebut, Bang.
Apaan sih lo ah?
Kayaknya abang sekarang sering parkir mobil dah, Bang, di depan.
Bukannya begitu, Bang.
Nih sama mata nih sendiri nih ngeliat.
Siapa sih, Bang, dia?
siapa sih bang dia
Apa sih lu, La?
Lu kan tahu bisnis gue.
Jual beli tanah.
Temen kok rambutnya panjang.
Lo mau tahu dia perempuan apa laki-laki?
Gue kan udah bilang, bisnis gue jual beli tanah.
Mana mungkin sih gue berteman sama cewek?
Lu tuh apaan sih lah?
Punya batin nih, Bang.
Kayaknya yang di dalam mobil abang itu emang bener-bener perempuan kan?
Lu jangan bikin gua tambah capek terus gua pusing.
Udah sana, katanya lo lapar.
Udah bang, jawab aja.
Ya apa enggak sih? Mak.
Tampar aja nih, Bang.
lu ngomong sekali lagi gua tendang
Mak, ngomong si Yasin ke mana ya, Mak?
Dari tadi nggak kelihatan.
Kan tadi ada di sini.
Sih? Lu dicariin pok lu tuh. Oh, apaan, Pok? Mpok pengen banget ketupat sayur nih. Tapi
Cari ini yang komplit, yang ada jengkol. Itunya juga tuh. Cabenya yang banyak juga, pokoknya yang
Komplit dah ya. Iya, mana duitnya? Mak, kasih Mak 5.000. 5.000 doang, Mak. Nih. Kirain Empok punya
Duit. Baru aja Yasi minta buat beli. Ele, paling bisa buat apa? Ayo, ngomong. Ya buat beli sepatu.
Po. Sepatunya Yasin udah satu-satunya nih. Ngapa lapar sepatu? Mangap, mangap.
Iya, Po, udah mangap. Ya udah, besok kalau Bang Haji Jaya udah punya duit baru deh Mpok beliin ya.
Sampai baru kasih duit kamu ya. Asik, asik. Buset deh. Dasar bocah dah. La, Mak mau tanya nih. Apa
Sih, Mak, nanya mulu. Kerjaan si Jaya apaan sih? Katanya Mama makelar. Mengerti nggak makelar?
Maklar tuh mah ya yang jual beli rumah, jual beli tanah bisa.
Jual beli motor, mobil juga bisa, Mak. Makanya dia mah, Mak, apaan aja dah pokoknya dikerjain. Rajin.
Banyak Oh, Gitu. Banyak banget emang, Mak. Iya. Terus pulangnya kadang-kadang malam, kadang sampai pagi. Emang begitu? Emang begitu, Mak.
Udah orangnya nggak pernah kenal capek. Ini seininya dah mah dia. Secapeknya baru dia bulak balik, bulak.